Masih dari Pulau Madura, karena kebakaran kabel listrik di bentang Jembatan Suramadu,
Pulau Madura harus mengalami pemadaman listrik bergilir selama 14 hari.
Satu dari dua saluran kabel yang mampu menyalurkan listrik hingga 150 MW tak dapat berfungsi sementara.
Saluran kabel tegangan tinggi yang terbakar terletak di sisi sebelah barat Suramadu.
Tepatnya di bawah jalur sepeda motor.
Panjang saluran kabel yang terbakar mencapai 150 meter.
Total kebutuhan puncak listrik Madura mencapai 210 MW.
Sedangkan satu saluran kabel tegangan tinggi bisa menghantarkan 140 hingga 150 MW.
Akibatnya, pasokan listrik ke Madura defisit hingga 70 megawatt.
Kurangnya pasokan membuat PLN terpaksa melakukan pemadaman listrik bergilir di Pulau Madura.
Sementara ini sampai beberapa hari ke depan.
Melakukan pengaturan beban sehingga diharapkan bisa mengurangi kekurangan pasokan daya tadi.
Dengan melakukan pemadaman bergilir, jadi satu penyulang itu antara 2 sampai 3 jam.
Kondisi ini membuat khawatir masyarakat, terlebih pelaku usaha yang membutuhkan listrik sebagai sumber daya produksi.
Salah satunya Sulistiowati, pengusaha bakery yang mempunyai beberapa cabang di Pulau Madura ini.
Menggunakan listrik untuk mengoperasikan mesin pengaduk adonan.
Proses produksi bisa mencapai 16 hingga 20 jam per hari.
Kemarin yang di Torjun itu juga gitu.
Mbak, listrik mati, ini saya nggak bisa produksi.
Walah, ya udah wes gampang, nanti coba tak konfirmasi sama langganan, saya bilang gitu.
Terus besoknya saya telepon lagi, gimana masih mati?
Pasca kebakaran, PLN langsung melakukan perbaikan tanpa henti selama

Perbaikan diperkirakan membutuhkan waktu hingga 14 hari.
Waktu perbaikannya membutuhkan waktu yang cukup lama, yakni maksimal 14 hari kerja.
Karena selain material dari saluran kabel tegangan tinggi ini khusus,
Teknologi perbaikannya juga harus khusus mengingat kabel-kabel ini tertanam di dalam jembatan Suramadu.
Yang pengangkatan betonnya ini harus mempertahankan struktur dari Suramadu.
Sebagai bantuan sementara, PLN membagikan 34 genset yang ditempatkan di beberapa objek vital.
Seperti rumah sakit, instansi pemerintah, dan juga tempat peribadatan.
Masyarakat juga diharapkan menggunakan listrik dengan bijak. Wida Subianto, Surabaya.